Aku lihat kalian terpojok. Tadi ya soalnya aku lihat ada saklar lampu. Terus aku
Matiin aja biar bisa nyelamatin kalian. Kayaknya hantu itu lapar lah. Dia udah makan penjaga sekolah.
Kita. Aku dimakan takut. Tapi aneh deh. Soalnya pas aku mau nyelamatin Mochi,
Masa hantu berkepala macan itu bisa aku pukul?
Cari tempat sembunyi. Takutnya hantu itu tahu sama kita. Kita ngumpet.
Pak Satpam, Pak Security.
Pak Satpam, buka.
Pada ke mana sih ya?
Masa sih nggak ada orangnya pada bobo apa ya?
Gimana ya caranya? Buka!
Aduh, gimana sih, Pak?
Pak penjaga buka dong.
Messi, udah tenang, jangan berisik.
Aduh, nanti orang kampung dengar gimana?
Berisik aja sih.
Tenang-tenang bagaimana sih?
Bapak tahu nggak di dalam itu ada anak saya sama teman-temannya terperangkap.
Aduh, tenang pokoknya.
Anak saya udah teriak-teriakan di dalam tadi di telepon.
Ya udah sabar, tak buka dulu ya.
Jelas nggak bisa dibuka engselnya di situ.
Kuncinya ada di sana.
Bu, dikunci juga, Bu.
Kalau aku manjat nanti aku diteriakin maling loh.
Buka deh pokoknya.
Masih berisik aja nih.
Tenang, ada Hansip ini.
Ah, diajak ngobrol dia.
Ah! Aduh, aduh, aduh.
Bang, jangan dimakan.
saya misalnya wanita yang paling cantik di kampung ini
Aduh, ini anak-anak.
Capek habis lari-larian terus.

Itu kan suara Mochi sama Bella.
Mereka lagi minta tolong. Kita harus bantuin mereka. Tapi ntar kalau hantu muka macan tangkap kita gimana dong? Tapi.
Kalau misalnya kita nggak buru-buru nolongin mereka, takutnya mereka diapa-apain. Gimana?
Aduh, Kak Bella sama kue mochi, Kak Mochi di mana sih? Iya, tadi suara.
Iya, dari sini kan tadi.
Kalian kok bisa nyelamatin kita sih?
Kita berhasil lolos dari hantu berkepala macan itu.
Terus aku lihat kalian terpojok.
Tadi ya, soalnya aku lihat ada saklar lampu.
Terus aku matiin aja biar bisa nyelamatin kalian.
Kayaknya hantu itu lapar ah.
Dia udah makan penjaga sekolah kita.
Aku dimakan takut.
Tapi aneh deh.
Soalnya pas aku mau nyelamatin Mochi.
Masa hantu berkepala macan itu?
Bisa aku.
Pukul deh.
Biasanya kan hantu nggak kelihatan, jadi nggak bisa kepukul.
hantu berkepala macan
Iya, itu hantu bisa hilang gitu aja.
Iya, Pak Rete.
Yang aku bingung, Pak RT.
Hantu muka harimau itu kenapa datang ke sini ya?
Saya juga bingung bisa cepat kayak gitu.
Hah? Pak Rete?
Ini Hansipers sama Bu Messi.
Kenapa pada ngajoprak di dieu?
Mih, jangan-jangan mereka pingsan gara-gara hantu itu, Mi.
Bu Messi bangun, Bu Messi.
Aduh, gimana tuh Pak Rete?
Jiga nu sare kieu mah carana nya.
Aduh, nggak ada yang bangun satupun.
Langsung tutup aja lah pakai pasir kalau nggak mah.
Hei, Pak Rete, emang ini korban tabrak lari.
Mendingan panggil keluarganya, Pak Rete.
Eh, sama aja.
Ada koran bekas gak?
Ih, Pak Rete jangan bercanda tuh.
Hei, harudang.
Hansipers bangun dong.
Tuh, Pak Rete tuh.
Eh, kenapa saya diumpanin? Enak aja.
Pak Rete kan jenderal di kampung ini. Berarti Pak Rete yang maju.
Tetep aja leher saya mah nggak tahan gigit.
Tapi Pak Rete, gimana kalau dia nyerang kita?
Mending nyerang Pak Rete aja tuh.
Aduh, jangan, ampun, ampun.
Aduh.
Teman, pokoknya sekarang kita harus cari alat.
Pokoknya kita harus bisa lawan hantu itu.
Ini dia.
Pokoknya kita harus saling jaga.
iya boleh pak
Awas kalau kamu berani sama aku.
Ih, awas Adam.
Tenang, tenang, tenang.
Pokoknya kita harus lawan hantu itu. Satu aja. Satu aja. Iya. Iya.
Aneh ya itu hantu bisa hilang gitu aja.